Anda masih di Special Program Election 2020, calon wali kota Solo nomor urut 1.
Gibran Rakabuming Raka menggunakan hak suaranya ditemani sang istri Selvi Ananda dan adik bungsunya.
Kaesang Pangarep, sementara rivalnya Bagio Wahyono yang mencoblos di TPS 8 yakin menang dan siap.
Mengajak Gibran membangun kota Solo yang lebih adil. Gibran, Selvi, dan Kaesang tiba di TPS 22.
Sekitar pukul 8.30 waktu Indonesia Barat. Protokol kesehatan seperti mencuci tangan,
Mengukur suhu badan dan menggunakan sarung tangan plastik sekali pakai pun diterapkan. Gibran.
Mengapresiasi para petugas yang telah bekerja keras. Ia juga menghimbau warga agar menggunakan
Hak suaranya. Semoga lancar sampai siang nanti, sampai sore nanti. Oke, terima kasih sekali untuk para
Petugas yang sudah bekerja keras pada hari ini. Silakan datang ke TPS.
TPS dipastikan aman, nyaman, steril, jangan lupa bawa masker. Oke. Sebelumnya, tepat pukul 8 waktu
Indonesia Barat, rival Gibran, calon wali kota Solo nomor urut 2, Bagio Wahyono yang diusung Ormas Tikus.
Piti Anoto Baris datang ke TPS 8 di Kelurahan Panumping, Laweyan, Solo bersama istri, 4 anak,
Dan beberapa anggota tim pemenangan. Setelah mencoblos, Bagio mengatakan siapa pun yang nanti terpilih menjadi wali kota.
Harus menjadikan masyarakat Solo sejahtera. Ia yakin akan menang dan siap mengajak Gibran Rakabuming.
Raka duduk bersama membangun kota Solo. Nanti saya menang, saya juga sudah punya jargonnya itu kan menang.
Tampung ngasorke. Jadi kita akan kita rangkul juga Mas Gibran. Jadi warga siapa pun, entah itu dari PDI,
Golkar, PAN dan sebagainya. Tetap itu adalah sebagai saya yang harus ngayomi semua. Selesai melakukan pencoblosan,
Bagio beserta keluarga dan tim pemenangan menuju posko untuk menonton bersama penghitungan cepat.
Tim Liputan CNN Indonesia.